Eksekusi terhadap 10 unit rumah di Desa Bodia, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar, Sulawesi.
Selatan pada Rabu siang diwarnai bentrokan fisik antara pihak tergugat dengan aparat kepolisian.
Bentrokan ini dipicu lantaran pihak tergugat menolak eksekusi dan melempari aparat kepolisian.
Dengan batu yang dibalas dengan tembakan gas air mata. Bentrokan berlangsung selama 2 jam.
Lantaran pihak tergugat terus mengepung ekskavator. Meski demikian, barikade pihak tergugat mampu ditembus.
Oleh aparat kepolisian hingga eksekusi bisa terlaksana. Akibat bentrok fisik.
Ini dua warga harus dievakuasi ke rumah sakit lantaran menderita luka lemparan batu.
Sengketa lahan ini mulai bergulir sejak 2017 silam di Pengadilan Negeri Takalar.
Pihak tergugat mengaku proses eksekusi telah salah sasaran lantaran objek tanah yang digugat.
Oleh penggugat sebenarnya telah hilang akibat abrasi air laut beberapa tahun silam.
lantaran objek tanah yang digugat oleh penggugat sebenarnya telah hilang akibat abrasi air laut beberapa tahun silam

Sorry, tempatnya di sana, tempat tinggalnya dikikis oleh abrasi, diambil oleh ombak. Jadi ini ada beberapa.
Putusan Pak, mulai PN, PP, kasasi, dan terakhir PK. Setelah PK, dilakukanlah permohonan eksekusi. Dan kami
Ini dari pengadilan sudah berupaya untuk memediasi para pihak sebelum turun kami melakukan eksekusi.
Eksekusi pemukiman penduduk kerap diwarnai aksi anarkis. Sejatinya, kekerasan dapat diminimalisir.
Jika seluruh pihak mau menyelesaikan masalah dengan kepala dingin untuk menemukan solusi.
Agar kedua belah pihak tidak dirugikan. Yahya Maulana, Takalar, Sulawesi Selatan.